Umat Kristiani Kota Palu melakukan ibadah pertama pasca gempa di sejumlah gereja Minggu pagi.
Selain datang untuk melakukan peribadatan, jemaah juga memanfaatkan momen tersebut.
Untuk saling bertukar informasi di antara jemaat pasca bencana gempa dan tsunami Jumat pekan lalu.
Seperti jemaat di Gereja Pantekosta di Indonesia, GPDI Pedati di Jalan Patimura, Palu.
Sejak pagi jemaat mulai datang satu persatu.
Di antaranya jemaah terlihat wajah-wajah haru saat memanjatkan doa.
Hal yang sama juga terlihat pada jemaat Gereja Getsamani Maesa Palu.
Mereka khidmat mengikuti ibadah pertama pasca bencana gempa dan tsunami.
Tema dan doa yang disampaikan oleh pendeta mengajak jemaat untuk panjatkan doa bagi korban bencana.
Pendeta himbau keluarga jemaat sabar dan kuat dengan musibah yang terjadi di Sulawesi Tengah.